Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Setiap manusia setidaknya memiliki dua hal yang tak mungkin ia jangkau.
Yakni masa depan dan masa lalu.
Namun sayangnya banyak di antara kita yang justru masih terjebak dalam ingatan atau memori masa lalu.
Yang bisa menjadi pemberat dalam melakukan perubahan maupun perbaikan.
Lantas bagaimana kita harus bersikap sebagai seorang muslim dalam menyikapi masa lalu ini?
Nah, seperti biasa untuk membahasnya sudah hadir bersama saya di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Segar sekali hari ini, terlihat sehat, alhamdulillah.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Ini temanya menarik, Ahilman.
Gagal move on lah bahasa kerennya mungkin gitu ya sekarang ya.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan terkait tema hari ini.
Atau mungkin pertanyaan lain, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Bagaimana ya baiknya seorang muslim itu harus menyikapi masa lalu?
Jauh dalam hidup kita, yaitu masa lalu.
Saking jauhnya, kita tidak akan bisa kembali kepadanya.
Maka tentang masa lalu, belajarlah untuk berdamai dengan masa lalu.
Jangan terlalu khawatir dengan masa lalu.
Dan jangan juga takut dengan masa depan.
Belajarlah untuk menyikapinya dengan porsi yang seadanya.

Agar kita bisa mendapatkan kebahagiaan di waktu yang sedang kita jalani.
Siapa orang yang tidak akan bahagia dalam hidup?
Salah satunya orang yang menghadirkan masa lalunya untuk hadir masa kini.
Dan orang yang menakutkan masa depannya untuk segera hadir saat ini.
Padahal dua-duanya adalah dua hal yang harus kita persiapkan dengan penuh kebaikan.
Masa lalu sudah berlalu.
dan masa depan juga harus kita persiapkan dengan penuh kebaikan
Sesuatu yang akan datang.
Kadang kita lupa mendapatkan nikmat di hari ini.
Karena kita hanya menghadirkan dua-duanya itu.
Maka bicara tentang masa lalu.
Setiap kita ini memang akan dihadapkan dengan ujian waktunya masing-masing.
Maka wajar dalam Al-Quran.
Kita banyak diingatkan oleh Allah.
Dengan nama waktu kan.
Dimulai di pagi hari.
Allah bersumpah wal fajri.
Naik waktu subuh.
Demi waktu subuh.
Naik waktu duha, wadduha kan.
Naik waktu siang.
Naik waktu asar.
Naik waktu malam.
Kenapa Allah berkali-kali.
Ingatkan kita tentang waktu.
Karena banyak di antara kita yang melalaikan waktu.
Banyak orang yang lalai.
Dengan waktunya hari ini.
Karena terlalu khawatir.
Banyak orang yang lalai dengan hari ini.
Karena juga banyak takut dengan masa depan.
Hadirkan sikap untuk berdamai dengan masa lalu.
Kenapa kalimatnya berdamai?
Ya karena nggak akan mungkin lupa nggak sih?
Akan bisa.
Pasti akan membekas kan.
Makin kita berusaha melupakan.
Bukan makin lupa.
Justru makin teringat.
Apa yang pernah terjadi itu.
Maka kalimatnya lebih tepat adalah.
Berdamai dengan masa lalu.
Mhm.
Tenangkan perasaan kita.
Dengan apa yang sudah terjadi.
Maka bagaimana sikap terbaik?
Agar kita bisa mengambil hikmah.
Di balik masa lalu yang pernah terjadi.
Sikapnya ada empat.
Syukuri apa yang telah terjadi.
Walaupun itu pahit.
Walaupun itu pahit.
Kadang kita lupa.
Bahwa yang namanya bersyukur itu.
Bukan karena semuanya baik-baik saja.
Tapi bersyukur itu.
Selalu ada sisi baik.
Dibalik sesuatu yang kita anggap tidak baik.
Kita bersyukur pada yang baik baik saja.
Bukankah kita mendapatkan rasa manis?
Ketika kita pernah tahu rasa pahit.
Bukankah kita bisa dibentuk?
Karena kita pernah dibentur sebelumnya.
Masa lalu itu kadang.
Tidak harus kita benci gitu ya.
Karena kita bisa mengambil pelajaran.
Di balik ujiannya.
Kita bisa mengambil hikmah.
Di balik masalahnya.
Dan itu hanya berada pada orang yang bersyukur.
Maka sikap yang pertama adalah bersyukur.
Jadikan semua yang telah terjadi itu pelajaran.
Jangan tenggelam untuk kedua kalinya.
Tahu itu salah.
Ya jangan tenggelam lagi dalam kesalahan yang sama.
Orang yang paling bodoh katanya adalah.
Orang yang tahu itu salah.
Tapi dia masih berada dalam kesalahan itu.
Maka untuk semua yang sudah terjadi.
Dear mantan, maafkan aku yang dulu gitu ya.
Semua yang telah berlalu ya maafkan aku yang pernah ada dalam kesalahan itu.
Bagian samping lebih kecil.
Daripada kaca bagian depan.
Itu mungkin ya ya udahlah ya.
Memang yang berlalu biarlah berlalu ya.
Aku harus fokus melihat yang lebih besar di depan.
Gitu nggak kira-kira?
Karena kaca bagian samping.
Itu untuk lihat ke belakang.
Ya, lihat ke belakang.
Dan itu kecil.
Ternyata kaca bagian depan.
Itu untuk lihat ke depan.
Jauh lebih besar.
Digambarkan bahwa apa yang ada di depan itu jauh lebih besar.
Dan kita harus fokusnya malah ke sana.
Daripada apa yang telah terjadi.
Kalau orang lihat terus spion samping.
Tapi kalau dia lihat ke depan.
Begitu besar cerminnya, kacanya.
Sesuatu Allah hadirkan di masa lalumu dengan sesuatu yang tidak enak.
Karena Allah sedang nyiapin yang lebih enak di waktu yang akan datang.
iya iya betul betul
Satu, bersyukur dengan yang sudah terjadi.
Dari apa yang telah terjadi.
Jadikan ke depan lebih baik gitu.
Bukan berarti orang yang kemudian apa ya?
Pernah menemukan masa lalu itu gak akan mendapatkan kebaikan.
Kadang ini yang terjadi.
Orang kalau benar-benar dapat hikmah di masa lalu.
Itu akan ada lompatan kuantum yang jauh lebih besar.
Kalau sekarang kita lihat orang yang sukses.
Orang yang berhasil.
Jangan lihat dia sekarang.
Tapi lihat kejadian.
Kejadian yang menimpa dia di masa lalu.
Yang membentuk dia.
Boleh jadi itu yang membentuk dia menjadi orang yang hebat saat ini.
Bicara tentang masa lalu.
Yang ketiga adalah.
Yuk hadirkan perbaikan.
Kalau ada yang salah.
Kalau ada yang udah baik.
Kita perbaiki dan tambahin baik kebaikan itu.
Nah, baru yang keempat.
Ini sikapnya adalah.
isi hari kita sekarang dengan kebaikan
untuk mendapatkan kebaikan yang lebih besar di waktunya itu
Untuk mendapatkan kebaikan yang lebih besar di waktu yang

Jangan selalu melihat orang di masa lalu.
Karena setiap orang punya harapan dengan masa depan.

Dahsyat loh ini.
tapi akhirnya begini
bagaimana kemudian seseorang yang justru terjebak nih
Bagaimana kemudian seseorang yang justru terjebak nih?
Sehingga saya berpikirnya begini.
Apa ini termasuk orang-orang yang pada akhirnya
Juga akan rentan.
Kepada keputusasaan.
Pasti.
Terlalu khawatir dengan masa lalu.
Ujungnya membebani hari ini yang sedang dia jalani.
Masa lalu gak bisa dirubah.
Karena sudah terjadi gitu.
Sekuat apa pun kita ingin.
Maka Nabi gak melarang kita untuk mengatakan kalimat.
Itu mengajarkan kepada kita.
Agar segera berpindah gitu.
Perhatian kita pada yang sudah terjadi.
Dengan apa yang kita miliki hari ini.
Maka apa kalimat yang diajarkan?
Sudah menjadi ketentuan Allah.
Dan Allah berkehendak.
Terhadap apa yang sudah terjadi itu.
Segimanapun kita kuat mengatakan bahwa.
Makin kita mengatakan itu.
Makin kita menemukan keputusasaan dalam hidup kita kan.
Maka sebaiknya tutup lembaran lama.
Buka lembaran baru.
Kadang chapter yang baru itu lebih menarik dibanding yang lebih lama kan.

makanya page page halaman halaman yang sudah berlalu kan

Saja.
Kalau kita merujuk kepada Al-Quran.
Justru yang harus kita siapkan itu adalah hari esok.
Coba diperhatikan pemirsa.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Wahai orang-orang yang beriman.
Bertakwalah kalian kepada Allah.
Setiap diri kalian.
Dengan apa yang sudah kalian lakukan kemarin.
Untuk hari esok.
Jadi kalau kita mau kembali kepada kemarin.
Hanya untuk menoleh sedikit.
Untuk mengambil pelajaran.
Lebih baik daripada sebelumnya.
Jadi kalau nengok ke belakang jangan nengok terus.
Iya kan? Tapi nengok sedikit.
Dulu pernah tenggelam ke sana.
Oh ya udah, berarti sekarang ke depan harus lebih baik daripada kemarin.
Dan ingat ya.
Kadang apa yang akan kita hadapi di depan.
Itu jauh lebih luar biasa.
Dibanding apa yang sudah terjadi.
Ini baru dunia ya.
Belum lagi nanti akhiratnya.
Maka pembelajaran di masa lalu.
Itu jadi cermin.
Jadi spion lah.
Buat kita lihat dikit dikit gitu kan.
Apa yang sudah terjadi biar gak ke.
Biar nggak kesenggol lagi.
Biar enggak kecelek lagi.
Biar nggak jatuh lagi.
Itu aja fungsinya.
Untuk menyiapkan hari esok.
Nah, bagaimana kita bisa menyiapkan hari esok?
Tentu tergantung hari ini.
Lebih baik daripada hari kemarin.
Dan jadikan hari esok.
Lebih baik daripada hari ini.
Dan gambaran kita di masa depan itu.
Tergantung hari ini yang kita jalani.
Itu yang seharusnya kita fokus ya.
Karena masa lalu sudah tidak akan mungkin bisa diubah. Tidak akan mungkin dirubah.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya. Pemirsa jangan ke mana-mana. Gapai Kemuliaan akan.
Kembali setelah yang satu ini. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Terjebak Masa Lalu. Ahilman, kalau ada orang nih yang mulutnya lemes gitu misalnya.
Maka janganlah kita menghina.
Apa yang pernah ada di orang lain.
Terutama tentang keburukannya.
Kita tuh harus punya prinsip begini ya.
Sebaik-baiknya diri kita.
Lebih baik orang lain.
Dan seburuknya orang lain.
Lebih buruk diri kita.
Setiap ikan itu.
Nah, sama ketika kita melihat orang lain.
Orang kalau lihat keburukan.
Setiap kita juga pasti punya.
Tapi sebaiknya kita melihat kebaikan saja.
Yang ada dalam diri orang lain.
Maka tidak boleh menghina.
Boleh jadi orang yang kita hina itu.
Nanti di akhir kehidupannya dia jadi orang baik.
Justru dialah yang nanti akan masuk ke dalam surga.
Kita yang hari ini merasa baik.
Kita nggak pernah tahu.
kita gak pernah tahu
Di akhir kehidupan.
Kita mendapatkan kebaikan yang sama gitu.
Kalau ada orang yang berbuat buruk.
Jangan benci orangnya.
Ini salah satu prinsip yang harus kita hadirkan.
Maka seburuk-buruknya orang.
Karena percayalah, boleh jadi ketika dia bertobat.
Dia akan mendapatkan kebaikan-kebaikan.
Di waktu yang akan datang.
Tidak ada yang paling tahu tentang ketakwaanmu.
Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka janganlah merasa paling bertakwa.
Merasa soleh itu salah.
Merasa salah itu soleh.
Jadi kalau kita merasa soleh.
Kalau kita merasa salah.
Itu indikator ya? Indikator.
Makanya setiap kita punya masa lalu.
Kalau kita di masa lalu pernah punya aib.
Gitu ya.
Pernah punya keburukan.
Karena Allah sudah menutupnya.
Tidak sedikit di antara kita.
Yang kadang bangga gitu dengan keburukan.
Ya kalau itu jadikan hikmah ya.
Jadi inspirasi perbaikan bagi orang lain.
Ya gak apa-apa.
Tapi jadi hikmah ya.
Bukan dengan bangga bahwa.
Alah, aneh mah udah lulus kayak gitu.
Boleh jadi kan hari ini.
Engkau menjadi baik itu kan Allah juga yang berikan rahmat kepada dirinya.
Maka kalaupun kita diminta.
Untuk menceritakan masa lalu gitu ya.
Yang menginspirasi banyak orang.
Dengan apa yang pernah terjadi di masa lalu.
Maka sampaikan keburukannya.
Dulu saya tuh gak tenang.
Sering maksiat tuh gak tenang, gak nyaman.
Jadi orang tuh jaga-jaga gitu loh.
Bukan berarti orang.
Ah, dia aja pernah maksiat.
Masa gue gak maksiat dulu.
Jangan itu yang jadi.
Kalau ada istilah begini Ahilman.
Ah, nggak apa-apa lah, nanti kan saya bisa tobat. Kayak gitu-gitu gimana?
Nah, ini pertanyaannya.
Yang bisa memastikan umur kita panjang ini siapa gitu.
Kan tobat bisa nanti kan ya gitu.
Misalnya kayak sholat ya.
Sholat itu kan setiap sholat.
Yang kita hadirkan tuh berharap Allah menghapuskan dosa kita.
Jadi kalau dari subuh ke zuhur nih.
Kita berharap dosa kita dari subuh.
Ke zuhur itu diampuni kan.
Nah, kita aktivitas lagi.
Nanti asar kita sholat.
Nah, kita berharap dari sholat asar ini.
Mengampunkan dosa-dosa kita dari zuhur ke asar.
Nah, ada yang bilang gini.
Berarti kita bisa bikin dosa dulu ya.
Kan nanti masih ada isya.
Masih ada maghrib. Enggak begitu.
Maghrib isanya masih ada.
Tapi kitanya masih ada apa enggak gitu loh.
Kita harus berpikir begini.
Sholatlah kamu seakan-akan.
Ini adalah sholat yang terakhir untuk hidupmu.
Kalau kita beramal sesuatu.
Agar amal itu mengantarkan pada kebaikan dari apa yang kita hadirkan.
Berfikirlah boleh jadi ini kesempatan terakhir untuk kita beramal.
Makanya kalau kita sekarang nih lagi dikasih kesempatan sholat.
Kita nggak pernah tahu kira-kira.
Masih dikasih kesempatan lagi untuk sholat.

untuk ngaji sekarang
kita harus berpikir
Masih ada waktu untuk taklim.
Untuk ngaji sekarang.
kita harus berpikir
masih ada waktu untuk ta'lim
untuk ngaji sekarang
Karena kita nggak pernah tahu.
Boleh jadi nanti engkau tak diberikan lagi kesempatan oleh Allah.
Kesempatan yang sama seperti itu.
Maka tiadalah waktu yang Allah berikan kepadanya.
Kecuali diisi dengan kebaikan dan perbaikan.
Dan dia merasa bahwa.
Boleh jadi ini kesempatan terakhir untuk saya.
Menghadirkan kebaikan ini.
Aduh, itu merinding.
Jadi kayak mengingatkan kita.
Bahwa kematian itu sesuatu yang pasti ya.
Yang kita nggak pernah tahu.
Dan tidak ada yang paling dekat dengan kita.
Kecuali kematian kita.
Maka Nabi menasehati kepada kita.
Nah, kalau orang masih terjebak dengan masa lalu.
Sedangkan dia belum menyiapkan bekal hari ini.
Bagaimana dengan masa depannya?
Makanya terjebak dalam masa lalu.
Itu jadi nggak baik.
Kalau dengan masa lalu.
Membuat dia gak bisa move gitu.
Gak bisa berpindah, gak bisa melangkah pada kebaikan.
Ini kan khawatir gitu.
Masa lalunya dijadikan cerminan.
Untuk memperbaiki hari ini.
Makanya di antara syarat taubat diterima itu apa?
Kalau dia sudah pernah.
Berbuat kesalahan itu.
Air matanya menetes.
Kalau ingat masa lalu itu dia nangis gitu.
Makanya ada tiga air mata.
Yang sangat dicintai oleh Allah.
Air mata yang menangis.
Bertobat kepada Allah.
Atas kesalahan yang pernah dia lakukan.
Air mata yang menangis.
Dia rindu mendapatkan pertolongan Allah.
Jadi dia berharap betul berjumpa dengan Allah.
Ingin sekali mendapatkan pertolongan Allah.
Kemudian matanya meneteskan air mata.
Maka air mata itu dicintai oleh Allah.
Dan yang ketiga.
Air mata yang menetes.
Karena dia melihat kemaksiatan.
Tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa.
Dengan kemaksiatan itu.
Nah, maka sekarang.
Yang pernah punya masa lalu.
Dengan masalah.
Nggak apa-apa gitu ya. Ya nggak apa-apa gitu kan. Kan kita pernah salah gitu ya. Ya nggak apa-apa, ya nggak apa-apa.
Gak apa-apa untuk semua yang sudah terjadi.
Allah dengan segala kebaikannya.
Bahwa ampunan Allah itu lebih luas.
Dibanding kesalahan kita.
Selama kita bertaubat.
Selama kita minta ampun.
Selama kita memperbaiki diri.
Maka rahmat kasih sayang Allah.
Itu luas untuk kita.
Lebih mencintai orang yang banyak dosa.
Kemudian dia bertaubat.
Daripada orang soleh.
Sedangkan dia merasa tidak punya salah dalam hidupnya.
Kalau kita pernah ditakdirkan.
Dan dari masa lalu itu kita belajar banyak.
Tentang apa yang pernah kita lakukan.
Kebaikan di saat ini.
Agar kita tidak mengulangi kesalahan yang sama di masa lalu.
Kalau bicara masa lalu.
Apalagi mungkin kita punya dosa atau aib.
Yang Masya Allah berat di mata manusia.
Tapi mungkin Allah tutup gitu ya.
Kadang kan ada rasa menyesal dalam hati.
Iya kan?
Jadi menyesali masa lalu itu sebenarnya nggak apa-apa. Bagian dari proses.
Bagian dari proses.
Tapi menyesalinya bukan meratapi.
Menyesalinya itu dalam rangka.
Berjanji tidak ingin kembali.
Kepada yang buruk itu di masa lalu.
Jadi apa yang sudah terjadi?
Jadikan pelajaran berharga.
Untuk hari ini.
Untuk hari ke depan.
Karena ada orang yang meratapi itu.
Ujungnya dia putus asa.
Ah, udah banyak dosa saya, Ustadz.
Ah, udah gak mungkin diampuni.
Maka di antara dosa orang yang punya dosa.
Putus asa dengan ampunan Allah.
Nah, itu tadi, putus asa dengan ampunan Allah kan. Nggak boleh.
Gak boleh.
Walaupun ibaratkan dosa kita udah segunung ya.
Ahilman ya. Allah bilang kalau kamu tobat.
Iya. Diampuni ya. Diampuni.
La taqnatu min rahmatillah.
Yang pernah melampaui batas.
Dalam berbuat kesalahan.
Jangan pernah putus asa dengan ampunan Allah.
Dengan rahmat Allah.
Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosamu.
Jika engkau bertobat.
Sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mudah-mudahan kita semua yang memiliki masa lalu.
Baik itu buruk maupun baik.
Itu bisa menjadi pelajaran ya.
Untuk lebih dekat dengan Allah ya Ahilman ya.
Dan Allah tuh kalau sayang sama hambanya.
Allah akan ilhamkan pada diri hambanya.
Untuk mengarah kepada ketaatan kepada Allah Swt.
Kita masih akan lanjutkan ya perbincangan kita.
Terkait masa lalu ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Terjebak Masa Lalu. Ahilman, kalau
Misalnya kita sudah berumah tangga begitu ya.
Kemudian kita cerita masa lalu kita kepada pasangan kita.
Itu sebenarnya hukumnya gimana? Boleh nggak sih?
Nggak boleh ya, nggak usah ya harusnya ya.
Lihat konteksnya dulu. Oke.
Kalau masa lalu kita itu yang kita ceritakan.
Akan memicu sesuatu yang tidak baik di rumah tangga.
Terus bagaimana fokusnya hari ini?
Itu adalah cara engkau mencintainya.
Dan bagian juga cara engkau bersyukur kepada Allah.
Dan minta kepada Allah agar Allah tidak membuka aib-aib kita di masa lalu.
Nah, kecuali misalnya ya ditanya gitu ya.
Atau kemudian juga diminta klarifikasi gitu ya.
Tapi sebaiknya kalau tidak ada hal itu ya janganlah.
Cukup itu menjadi masa kelam kita di masa lalu.
Makanya kalau berumah tangga itu.
Kita bukan hanya mencintai dia hari ini.
Tapi kita juga menerima apa tentang dia di masa lalu.
Dan apa juga yang akan kita perjuangkan di masa depan.
Itu rumah tangga yang baik menurut kami.
Tiga aspek ya.
Masa lalu terima.
Sekarang jalani bersama-sama.
Dan ke depan kita persiapkan dengan baik.
Nah, kalau misalnya udah ketahuan.
Terus misalnya ya mungkin kita tidak bisa menghindari kondisi tersebut gitu.
Mungkin pasangan kita tahu.
Dan akhirnya mungkin jadinya sakit hati atau marah gitu.
Baiknya bagaimana ya kemudian untuk meredam?
mungkin pasangan kita tahu

mungkin emosi yang muncul karena itu gitu
Hidup ini kan bukan tentang masa lalu ya.
Tapi hidupnya tentang apa yang akan kita perjuangkan.
Di waktu yang akan datang.
Menikah itu bukan harus sama sebenarnya.
Berangkat dari yang beda.
Untuk menyatukan yang beda itu gitu.
Dua mata yang beda.
Disatukan dalam pandangan visi yang sama.
Dua langkah yang beda.
Disatukan dalam derap langkah yang sama gitu.
Jadi bukan karena samanya.
Tapi karena bedanya.
Nah, dari perbedaan itulah yang nanti akan menguatkan kebaikan.
Kalau ada pasangan rumah tangga yang udah bisa ridho.
Boleh jadi tidak baik dalam pasangannya itu.
Itulah cinta yang sebenarnya.
Bukan mencari yang sempurna.
Tapi mencari orang yang bisa menyempurnakan.
Bahkan kehadiranku dalam hidupmu.
Bisa menutupi ketidaksempurnaanmu.
Yang ada hanyalah nampak kebaikan-kebaikan.
Kita menerima masa lalunya.
Kita siap menjalaninya hari ini.
Dan kita persiapkan kebaikan.
Di waktu yang akan datang.
Kalau harus dibuka, ridho, terima.
Dan itu adalah konsekuensi.
Setiap orang pasti punya kebaikan kok.
Dari apa yang buruk di masa lalunya.
Kan tidak mungkin Allah menghantarkan seseorang menjadi jodoh kita.
Kecuali memang Allah tahu bahwa ini yang terbaik untuk kita.
Udah sampai situ insya Allah.
Ibarat kata gitu ya Ahilman ya.
Yang berlalu biarlah berlalu.
Ahilman, kalau kemudian.
Sehingga mungkin banyak orang yang akhirnya tahu.
Sebenarnya bagaimana ya kita harus menyikapi hal ini?
Semua yang terjadi dalam kehidupan kita.
Pasti atas izin Allah.
Bahkan boleh jadi.
Sebelum kita dilahirkan di muka bumi.
Catatan apa yang akan terjadi itu.
Sudah ada dalam genggaman Allah.
Wa ta'ala.
Kita sudah berusaha menutupnya.
Sudah berusaha untuk kemudian.
Agar tidak terbuka ini kesalahan kita.
Tapi kalau Allah sudah mengizinkan.
Ya, maka jawabannya adalah ridho.
Boleh jadi ini cara Allah.
Menyentil diriku, mengingatkanku.
Agar tidak berlebihan.
Makanya orang yang ridho dengan ketentuan Allah.
Allah juga ridho kepadanya.
Di antara cara Allah mencintai hambanya kan.
Apabila mencintai seorang hamba.
Suatu kaum, Allah akan berikan ujian.
Kepada hamba tersebut.
Jadi kalau dibuka ini aib.
Adalah tanda Allah mencintainya.
Maka dia ridho dengan keadaan itu.
Siap menjalani hari-hari ke depan?
Dunia bukan tempat tinggal kita.
Dunia tempat meninggal kita.
Jika Allah menghinakan kita di dunia.
Dan kita ridho menjalaninya.
Ini adalah cara Allah memuliakan kita nanti di akhirat.
Makin ridho dia.
Dengan ketentuan Allah di dunia.
Maka makin juga nanti Allah bukakan ridhonya.
Ketika dia masuk ke dalam surganya Allah.
Maka luar biasa Mila.
Ada seseorang yang ketika di dunia.
Dia merasa bahwa doa-doa dia.
Itu nggak dikabulkan gitu ya.
Belum dikabulkan gitu.
Nah, tapi singkat cerita.
Ketika nanti dia kembali ke akhirat.
Dia tuh terkaget-kaget karena dia mendapatkan tempat yang luar biasa.
Ketika di akhirat.
Dia bertanya, ya Rob.
Aku ibadahnya biasa-biasa aja gitu kelihatannya.
Dan lainnya oke lah dijalani.
Yang wajib jalan gitu.
Yang sunnah oke dijalanin.
Tapi kenapa aku mendapatkan tempat yang VVIP?
Begini kayaknya nggak pantas gitu.
Apa Allah sampaikan?
Hal ini engkau dapatkan.
Karena doa-doa yang belum
Aku berikan ketika engkau di dunia gitu.
Jadi Allah tunda itu kebaikannya.
Bukan Allah berikan di dunia.
Tapi Allah siapkan nanti di akhirat.
Maka untuk segala sesuatu.
Yang belum sesuai dengan kehendak kita.
Karena Allah berikan kehendaknya.
Boleh jadi Allah menyiapkan yang terindah.
Dan terbaik dalam kehidupan kita.
Mungkin bukan di dunia.
Tapi nanti di akhirat.
Maka jangan pernah mengecilkan setiap kebaikan pun.
Termasuk jangan meremehkan setiap keburukan pun.
Ada keburukan hari ini.
Taubati, minta maaf, minta ampun.
Ada kebaikan hari ini.
Semoga dari kebaikan itu Allah balas dengan kebaikan yang lebih baik.
Terakhir, closing statement aja.
Bagaimana kemudian kita memandang masa lalu ini?
Sebagai seorang muslim.
Kemudian kita juga menyiapkan.
Apa yang sedang ada di hadapan kita saat ini.
Sehingga kita juga nanti.
Di masa depan kita juga mantap menjalaninya.
Kata guru saya.
Jika sampai saat ini.
Engkau masih diberikan usia.
Oleh Allah, ingat dua hal.
Karena Allah tahu dosa kita banyak.
Berikan usia sampai saat ini.
Agar kita mempersiapkan.
Minta ampun kepada Allah.
Agar Allah ampuni dosa-dosa kita.
Atau yang kedua, karena Allah tahu.
Amal kita masih sedikit.
Sehingga di sisa usia ini.
Kita diminta untuk mempersiapkan bekal amal.
Sebelum kita kembali kepada Allah.
Jangan khawatir dengan masa lalu.
Jangan takut dengan masa depan.
Jalani, nikmati hari ini.
Semoga Allah berikan kebaikan untuk kehidupan kita.
Amin ya rabbal alamin.
Masya Allah, sangat menyejukkan hati.
Dan berbagi ilmu.
Berbagi rasa apa ya, damai di hati.
Insya Allah mudah-mudahan yang masih terjebak.
Dengan masa lalu bisa segera bangkit.
Move on dan bisa menatap masa depan.
Dengan lebih mantap lagi.
Amin. Amin. Pemirsa.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal untuk kita.
Untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.